Ratusan joki kuda dari sejumlah daerah di Jawa Barat berkompetisi dalam lomba pacuan kuda yang digelar di Lembang, Kabupaten Bandung Barat.
Antusiasme penonton yang membludak hingga ke dalam arena menyebabkan seekor kuda tak dapat menahan lajunya hingga menyeruduk kerumunan penonton.
Beruntung tidak ada korban luka, namun para joki harus ekstra hati-hati saat mengendalikan kudanya.
Digelarnya pertandingan pacuan kuda di Lembang, Kabupaten Bandung Barat pada Minggu siang mendapatkan antusias ratusan warga.
Tidak hanya memadati pinggiran lapangan, penonton pun membludak hingga ke dalam arena lapangan.
Akibatnya para joki kuda harus ekstra hati-hati saat mengendalikan kudanya.
Ya, bisa jadi pengaruh karena takut ada yang ketabrak juga.
Konsentrasi sedikit.
Seekor kuda bahkan tak dapat menahan lajunya hingga menyeruduk kerumunan penonton.
Meskipun berbahaya, namun penonton tak kapok untuk kembali mendekati arena sambil mendukung para jagoannya yang sedang bertarung.
Perhatikan juga buat panitia-panitia pelaksana agar menjadi satu acuan dan satu perhatian. Oleh para panitia maupun yang mengikuti acara ini. Baik saudara-saudara, sementara kali ini.
Ke depannya lebih maju, lebih.
Warga Lembang.
Diatur ya bersangkutan dengan keamanan itu yang dibutuhkan sama paguyuban.
Lomba ini digagas oleh Paguyuban Kuda Lembang.
Lomba dibagi dalam beberapa kelas dan diikuti 154 peserta dari sejumlah daerah di Jawa Barat.
Salah satu tujuannya adalah guna menjaga olahraga tradisional sekaligus menjadi ajang hiburan bagi masyarakat setempat.
Tresna Pamungkas, Kabupaten Bandung Barat.